Seperti tadi bukan Connected Ramadan namanya kalau tidak akan mengajak Anda keliling dunia.
Kita akan mengunjungi atau berbincang-bincang dengan rekan kita yang ada di Libya saat ini.
Yang sedang menjalankan ibadah puasa.
Kita sudah terhubung saat ini dengan Mas Agus Mujib.
Presiden KKMI atau Kesatuan Keluarga Mahasiswa Indonesia yang saat ini berada di Tripoli, Libya.
Selamat pagi waktu Jakarta, selamat malam waktu Tripoli.
Mas Agus, boleh diceritakan Mas Agus bagaimana kemudian suasana bulan puasa?
Terutama saat ini kan kalau kita lihat di Indonesia atau di perbincangan media internasional.
Situasi keamanan dan politik di Libya masih tidak kunjung stabil.
Bagaimana kemudian di tengah situasi seperti itu masyarakat Libya menjalankan ibadah puasanya di sana?
Kalau secara khusus bagi kami, bagi kita mahasiswa di Indonesia, di Tripoli.
Kota. Kami aksi kami lebih banyak dilakukan di dalam kampus. Yang wilayah kampus. Kami maka kita.
Bulan puasa di sini oleh teman-teman dari berbagai negara.